Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD Rabu sore menjenguk anggota Polri yang menjadi korban ledakan bom bunuh diri di Rumah Sakit Immanuel, Kota Bandung.
Dalam kunjungannya, Mahfud menyampaikan agar seluruh aparat lebih meningkatkan kewaspadaan mengingat ancaman teroris masih ada dan nyata.
Mahfud juga mengimbau masyarakat mempercayakan sepenuhnya persoalan terorisme ini kepada aparat dan pemerintah.
Minta pengertian juga kepada masyarakat. Kalau misalnya aparat penegak hukum itu bertindak tegas, supaya dimaklumi. Karena memang jaringan terorisnya masih ada.
Karena terkadang kan ada yang nyinyir. Kalau kita nangkap teroris dianggap sewenang-wenang. Tapi kalau tidak nangkap, lalu dibilang bodoh, dibilang lalai.
Oleh sebab itu mari kerjasama, saling pengertian menjaga negara ini.